Mas, emang harga jengkol teh mahal?
Daripada mikirin harga jengkol, mendingan ngomong aja sama Kang Idoi.
Dia teh baru beli motor baru, nggak dipakai, nggak bisa bawanya.
Mendingan Akang pulang aja daripada nanti otaknya rusak.
Makannya teh tempe orek sama sambal lagi.
Masih bisa makan aja, alhamdulillah, Neng.
Kalau bisa mah tuh ganti menu yang lain.
Ganti menu teh butuh biaya, Kang. Butuh uang.
Ya, yang lebih murah sama enak. Jengkol misalnya.
Emangnya Akang teh nggak tahu kalau jengkol lebih mahal dari daging?
Saya setuju sekali, Doi.
Ceng, mungkin kalau ada arisan, saya tidak akan sepusing.
Seperti kemarin. Saya tidak mau kejadian itu terulang kembali.
Ini bagaimana kalau misalnya Febri sakit parah dan harus ke rumah sakit?
Nah, Kum, Doi, yang nggak punya dana cadangan di bank, seperti saya.
Arisan ini teh sangat membantu. Makanya saya setuju.
Padahal kalau dihitung-hitung hasil tarikannya, palingan cuma habis buat masak-masak.
Kamu tahu aja, Ceng. Saya juga lagi mikirin seperti itu, eh.
Masak apa ya? Kalau nanti pas arisan dia adanya di rumah saya tuh eh.
Ceng, Kum, tunggu atuh eh.

Zuhur sudah mau habis.
Ajan aja belum, Bapak.
Lagian Bapak lihat sendiri, Sobri jalan kaki.
Kamu teh jangan boros-boros, Sobri.
Boros itu temannya mubazir.
Mubazir itu dekat dengan sombong.
Sombong itu haknya.
Nih.
5.000 aja. Ya Bapak, masa cuma 5.000? Segini mah nggak cukup untuk nyari aplikasi baru. Kan aplikasi.
Juga buat Bapak. Nah, ada aplikasi yang bagus, Pak, tentang pemimpin. Nanti langsung masukkan.
Ke HP Bapak ya. Oh, kalau itu mah tenang aja, pasti. Leh, istighfar tuh. Eta teh sombong. Pasti itu haknya.
Astagfirullahaladzim. Udah. Alhamdulillah. Yaudah Pak, Sobri mau jalan dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mesti masuk lewat Maeros nih begini.
Cek. Iya, Cek, mampir atuh. Iya, nanti mampir.
Kos? Ayo atuh.
Ceu Imas, emang harga jengkol teh mahal? Balapan, Kang, sama harga daging. Daripada mikirin harga jengkol,
Mendingan ngomong aja sama Kang Idoy. Dia teh baru beli motor baru, nggak dipakai, nggak bisa bawanya.
Mendingan Akang pulang aja daripada nanti otaknya rusak.
Udah, bayarnya nanti aja kalau punya uang. Dicatat ya, Cek. Ya, nanti.
Tang, duluan. Rek mana, Kos? Biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Biasanya jam segini si Dadang lewat.
Habis jemput Debbie sekolah.
Dia pasti lihat kardus TV.
Makin keki dia sama saya.
Rasain kamu dah.
Kardusnya di mana ya?
Tadi pagi di sini.
Diambil sama tukang pemulung.
Ini mesti dikejar ini.
Pakai motor aja lah biar cepet lah.
Dasar pemulung pedut.
Jadi keki saya.
Eh, Teh Yoyo dari mana?
Ini mau isi pulsa.
Boleh tuh tunggu sebentar ya.
Sini Mak yang layani.
Kamu terusin sapunya.
Mau isi pulsa yang berapa?
Iya, biasa 20.
Ribu. Kita di sini dulu ya.
Mau ke mana, Kang?
Mau ke warung Ceimas, melanjutkan soal arisan kemarin.
Ada apa tuh, Kos?
Mau ngobrol, Kang, sebentar. Sambil jalan aja ya.
Masalah motor, Kang. Kang Idoi teh kan punya motor.
Mak, Mak tahu si Endah.
Kamu gak usah ikutan ngomong.
Si Endah, warga desa sebelah, Desa Margasari.
Endah siapa ya?
Enda itu loh, Mak. Anaknya Pak Engkus.
Pak Engkus tukang kayu teh ya.
Mak, si Endah itu mau bunuh diri.
Jadi ceritanya itu si Endah itu pengen kawin sama si Piping.
Tapi nggak dikasih sama neneknya.
Padahal ya kalau dipikir-pikir umurnya si Endah itu kan udah lumayan loh, Mak.
Paling jeda sekitar 1 atau 2 tahun di atasnya si Dedeh.
Kasihan si Endah tuh.
Udah kepengen banget punya anak dia mah.
Itu kok neneknya jahat banget ya.
Cuman gara-gara takut si Piping itu nyuruh Endah pergi ke luar negeri buat kerja.
Sampai gak dibolehin kawin.
Untung aja keburu ketahuan sama warga.
Kalau enggak, Mak.
Udah pasti keburu meninggal tuh si Endah.
Neneknya tuh jahat banget.
Masa cuma gara-gara gak mau pisah sama cucunya?
Sampai tega-teganya nggak ngebolehin cucunya menikah sama laki-laki yang dicintai.
Mungkin dia itu pengen kali ngeliat cucunya jadi perawan tua gak kawin seumur hidup.
Cerita tapi sambil nyindir.
Marah si Atem kalau motornya diojekin atuh Kos.